Penampilan Valencia yang tak kunjung membaik sejak dilatih Gary Neville.
Membuat manajemen Losche akhirnya memecat mantan pemain Manchester United tersebut. Gary Neville setelah memperkuat Manchester United di 400.

Hasil itu membuat klub berlogo kelelawar itu tertahan di peringkat ke-14 klasemen sementara.
Dengan koleksi 34 poin atau selisih 6 angka dari zona degradasi.
Kekalahan terakhir Valencia terjadi 21 Maret lalu saat menjamu Celta Vigo di Estadio Mestalla.
Ketika itu, Neville bahkan mendapatkan cemoohan dari supporter tuan rumah.
Saat dipecat, Neville pun sedang tidak berada di Spanyol.
Karena masih bertugas di tim kepelatihan Inggris dalam dua laga uji coba internasional.
Sebagai gantinya, manajemen Valencia menunjuk Paco Ayestaran hingga akhir musim nanti.
Ayestaran bukanlah sosok asing di Valencia karena pernah menjadi asisten pelatih.
Rafa Benitez selama periode 2001 hingga 2004.
Ketika Benitez pindah ke Liverpool pada pertengahan 2004, Ayestarán pun ikut hijrah ke Inggris.
Terakhir, Ayestarán menjadi pelatih kepala klub Meksiko, Santos Laguna.